Dalam video berdurasi 2 menit 59 detik itu terlihat seorang
Anggota TNI yang bertelanjang dada dan hanya mengenakan celana loreng ngamuk-ngamuk di Desa Seira, Kecamatan Wermak.
Kabupaten Tanimbar, Maluku. Tak hanya mengamuk, anggota Satuan Brigade Infanteri.
Tri, 27, Nusa Ina berinisial PL itu juga tiba-tiba mendatangi dan memukul seorang remaja yang sedang berada di atas.
Motor. Anggota TNI itu juga sempat mengajak berduel seorang pemuda lain yang mencoba melerai. Pangdam 16 Pattimura Mayjen TNI.

Peristiwa ini terjadi pada minggu lalu dan belum diketahui apa penyebab anggota TNI itu.
Tiba-tiba mengamuk di dalam desa. Muslimin Abbas, Ambon, Maluku.